Enzo, nom Allié, date de naissance 27 avril 2001 à Bandung. Fasih berbahasa Perancis. Remaja bernama Enzo Zenz Ali adalah warga negara Indonesia. Ia pun tercatat sebagai taruna Akademi Militer Magelang, Jawa Tengah.
Ya, pada 2 Agustus lalu, Enzo dinyatakan lulus tes calon taruna.
Mil. Usai dinyatakan lulus, Enzo dipanggil Panglima TNI, Marsekal TNI Hadi Tjahjanto. Panglima pun mengajak Enzo berbincang dalam bahasa Perancis. Je suis indonésien.
Ya, kamu pengen jadi apa? Siap, Pak.
Commando. Combien de temps vous habitez à Paris?
J'habite en Normandie pendant 10 ans. Oh. Et 2 ans au Très long. C'est long alors. Dikutip dari Instagram TNI Angkatan Darat, saat ditanya Panglima TNI, Enzo
Menyebut ia ingin menjadi prajurit infanteri dan Kopassus. Enzo adalah remaja 18 tahun.
Anak pasangan Jean Paul Francios Ali dan
Siti Hajah Tilaria. Semasa kecil, Enzo tinggal di Prancis. Tahun 2012 ayahnya
Bersama sang ibu. Ia melanjutkan SMP di Indonesia.
Dan sempat masuk ke salah satu pesantren.
Pesantren di Serang.
Dikutip dari Detikcom, selain fasih berbahasa Inggris,
Enzo juga menguasai bahasa Arab, Inggris, dan Indonesia.
Saat mengikuti tes Samapta, Enzo mampu lari 3000 meter.
Hanya dalam waktu 12 menit, lalu melakukan pull up 19 kali.
Sit up 50 kali dan push up 50 kali.
Masing-masing dalam waktu 60 detik.
Usai dinyatakan lulus Taruna Akmil,
Enzo dan teman-teman satu angkatannya akan mengikuti pendidikan Chandra di Muka.
Mulai 6 Agustus hingga 30 Oktober.
2019. Indonesia, merah putih tetap di dada.